Kakinya teh dingin.
Terus nggak ada badannya.
Lo kan penakut.
Lu baju lu kesangkut ranting aja lu pikirnya ditarik hantu.
Put, dengerin dulu nih ya.
Terus ada pucat-pucat darahnya gitu.
Waktu lihat nggak ada badannya.
Iya nggak, Sur?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini juga lagi nyalain kamera.
Yes. Hah? Hah? Bangun. Apa sih? Jangan berisik.
Enak tidur di sofa.
Saya mah sakit badan di teras.
Ada suara di belakang.
Oke guys, sekarang gua
Gua mau ke arah dapur nih.
Kita ke belakang. Lewat belakang.
Jagain, takut ada yang kabur ke belakang. Ayo.
Janji gak ninggalin.
Jangan jauh-jauh.
Kan saya jagain kamu.
Sekarang gue udah masuk ke arah dapur.
Dan di sini gelap banget nih.
Gue juga udah sama Sally.
Di ruangan ini cuma dari.
yes saya mah nggak bakal ganggu saya mah cuma nyari temen saya namanya si surya

Nyari teman saya namanya si Surya.
Apaan sih? Sur, saya teh tadi megang kaki hantu.
Hantu apaan sih?
Pokoknya mah dingin. Nanti we saya ceritain ya.
Mending sekarang pulang.
Saya mah yakin itu teh hantu.
Kakinya teh dingin, terus nggak ada badannya.
Lo kan penakut.
Takut. Lu baju lu kesangkut ranting aja lu pikirnya ditarik hantu.
Put, dengerin dulu nih ya.
Ini mas saya pegang kaki, dingin banget, terus ada pucat-pucat darahnya gitu.
Waktu lihat nggak ada badannya.
Iya nggak, Sur?
Jangan itu hang.
kami nantinya ke depan
di depan rumah hoe
lu jadi beristirahat itu apa
Lang.
Mau ngapain lagi ke sini?
Tapi kalau boleh.
Saya titip ini di sini buat jaminan.
Saya butuh telur dan beras, Bu.
Emangnya lo pikir gue kalau ke pasar
Beli telur, beli beras, semua pakai kayak gituan.
Dari pagi istri saya belum makan.
Bikin sampah aja.
Ya Allah, Pak.
Masa Bapak nggak punya hati nurani sedikit saja buat saya, Pak?
Kalau dikasih hati malah nginjek kepala, tau nggak?
Pergi, pergi, pergi.
Jangan balik-balik lagi ke sini.
Pakai jengkol enggak?
Habis ketemu begituan.
Rumah Pak Rudin ada hantunya nih, Pok.
Yang saya lihat semalam nih.
Kita kira itu tuh tikus atau nggak binatang yang makan makanan kita di sini.
Rumahnya Pak Rudin.
Katanya ngacak-ngacak dapurnya tuh.
Kita mulai curiga sejak.
Makanan kita yang ada di kulkas sama di lemari itu.
Lu kan deketan rumahnya, Wo.
Masa lu gak tahu sih?
Gak tahu saya, Pok.
Makin lama kampung kita makin serem ya?
Kemarin saya ngeliat setan rawa.
Sekarang lu lihat hantu.
Saya teh jatuh di sini nih, Put nih.
Kita ada di samping rawa-rawa.
Dan katanya di sini tuh kemarin ada penampakan makhluk halus ya?
Enggak, kaki, kaki.
Saya pegang kaki hantu di sini teh.
Nah, di sini, Put.
Jatuhnya teh, Put.
Oke guys, sekarang kita udah ada di tepi rawa-rawa.
Yang katanya kemarin ada penampakan makhluk halus.
Di sini saya juga pengen.
Iya, jadi gimana? Udah ngomong aja.
Nah, saya teh lagi di sini.
Terus HP saya teh jatuh.
Otomatis saya teh ambil.
Karena takut nggak kebeli lagi kan?
Saya teh jongkok.